Kami sudah hadir, kami hadir di bagai lokasi-lokasi destinasi yang lokasinya tentu siap dikunjungi dan dinikmati oleh para wisatawan.
Tentu tidak hanya akan datang di Mandalika. Paling penting ini adalah berkelanjutan, berkelanjutan.
Bagaimana kehadiran event besar ini memberikan dampak yang sangat luar biasa, memberikan kunci kepada masyarakat bahwasannya masyarakat semakin sejahtera melalui sektor pengembangan pariwisata dan ekonomi kreatif dengan kehadiran sirkuit Mandalika yang berkelas internasional.
Kehadiran sirkuit Mandalika ini sebagai wahana candra di muka terkait dengan promosi ya.
Dan yang terakhir adalah bagaimana ini bisa terintegrasi terkait dengan desa wisata wisata.
Wisata destinasi-destinasi menjadi travel pattern yang sangat luar biasa.